Presiden Joko Widodo menyebut rencana aksi damai 2 Desember mendatang adalah aksi ibadah dan doa bersama.
Hal tersebut disampaikan Presiden usai menghadiri hari ulang tahun Korps Pegawai Republik Indonesia.
Atau Korpri ke-45 di Silang Monas, Jakarta hari ini.
Dengan tegas, Presiden menjelaskan kepada awak media bahwa tidak ada rencana demonstrasi.
Seperti informasi yang kerap beredar di masyarakat belakangan ini.
Hal ini menyusul adanya informasi rencana aksi bela Islam susulan atas kasus dugaan penistaan.
Yang dilakukan oleh Gubernur nonaktif Basuki Cahayapurnama pada akhir tahun lalu.
Bilang ada demo? Jangan, jangan di ini ya. Doa bersama. Karena komitmen yang ada adalah doa bersama. Doa bersama, bukan demo, bukan demo. Ya. KSPI juga akan turun, Pak. KSPI akan turun karena meminta tanggal 2 nanti meminta. Bukan demo, tidak ada demo. Jadi yang ada adalah doa bersama, baik sebelum Jumatan maupun setelah Jumatan itu.